Lagi-lagi, aksi sejumlah warga negara asing di Pulau Dewata Bali menjadi sorotan publik.
Kali ini sebuah surat protes dibuat oleh 15 warga negara asing di Jimbaran, Badung.
Yang tidak terima dengan kokokan ayam.
Dalam surat petisi tersebut, para WNA mengaku merasa terganggu.
Akibat ayam milik warga di sekitar lokasi menginap mereka berkokok setiap saat.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Provinsi Bali menyebut,
Jika wisatawan asing yang ingin lebih nyaman berlibur di Bali, disarankan untuk tinggal di hotel.
Bukan di homestay yang harganya murah dan berada di kawasan permukiman warga.
Ya kalau ayam kan normal aja berkokok ya.
Karena kenapa mereka menginap di tempat yang dekat dengan pemukiman.
Atau di homestay, bukan di hotel.
Nah, kalau mencari kenyamanan tentu saya sarankan untuk pindah ke hotel.
Nah, itu untuk betul-betul untuk wisatawan, untuk hotel.
Jangan tinggal di guest house atau homestay yang murah.
Ingin servis seperti di bintang 5.
Rabu 8 Maret, pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata telah memanggil dan mempertemukan
Pemilik ayam, pengelola homestay,
Dan juga wisatawan asing untuk mediasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.